Turut dibahas nanti, Pak.
Apakah Koalisi Indonesia Bersatu
Dan Koalisi Perubahan nanti akan.
Bersatu, Pak, akhirnya?
Kita kan bicara PKS.
Koalisi yang lain.